Proses vaksinasi Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 dan Permaisuri Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Berlangsung di ruang medical check-up gedung IGD RSUP Dr. Sardjito Yogyakarta.
Vaksinasi ini menandai dimulainya vaksinasi untuk lansia di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 sebelumnya tak masuk daftar penerima vaksin kategori pejabat publik.
Pada 14 Januari 2021 karena sudah masuk ke usia lansia, yakni 74 tahun.
Selesai menjalani vaksin, Sultan mengaku tidak merasakan sakit.
Sota menghimbau kepada para lansia di DIY untuk mengikuti program vaksinasi COVID-19.
Saya melakukan vaksinasi hari ini, kita sambut harapan pemerintah kita.
Semoga kita juga bisa.
Menjaga dari pandemi dan kita juga bersedia untuk melakukan vaksinasi.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta juga melakukan vaksin terhadap para seniman.
Vaksinasi dilakukan pada Rabu lalu.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DIY, Pembayun Setianing Astuti,
Seniman termasuk kategori pelaku pariwisata yang mendapat jatah vaksin di tahap kedua.
Kan di tahap kedua ini termasuk adalah.
Pelaku pariwisata, pelaku, iya pelaku ya, ya termasuk di antaranya para seniman.
Tapi yang jelas harus data sasarannya harus benar dulu.
Gitu. Tadi Dawuh Ngarso Dalem pada kita juga begitu.
Datanya harus valid. Datanya harus valid dulu.
Untuk vaksinasi lanjutan bagi para seniman.
Dinas Kesehatan Provinsi DIY akan melakukan koordinasi dengan instansi terkait.
Di antaranya Dinas Kebudayaan dan Dinas Pariwisata Provinsi DIY.